Nyetir deh, kita cepetan ke Barbie Playground ya. Dadah, ikutin terus ya kita ya. Yuk.
Ini dia arena bermain bernuansa serba pink, warna khas Barbie.
Playground yang ada di main atrium Neo Soho Mall.
Jakarta Barat ini tentu saja menarik perhatian para pecinta Barbie.
Tak hanya anak-anak, tapi ada juga tuh orang dewasa yang ikut menjajal.
Playground Barbie ini. Ada pula toko merchandise Barbie yang menyediakan.
Berbagai ragam barang Barbie, mulai dari boneka hingga pakaian.
Yuk ah, Girl Squad saya sudah tidak sabar untuk bermain di Barbie Playground.
Untuk menikmati Barbie Playground,
Pengunjung harus membeli merchandise Barbie minimal seharga Rp88.000.
Untuk menuju wahana perosotan, kita harus naik ke lantai 2. Ternyata sebelum
Meluncur ke kolam bola yang lebih besar di bawah, ada kolam bola mini juga loh di
2, 3. Wih. Saya loncat juga nggak ya? Kayaknya nggak bisa ya. Aku ikut ya. Wih.
Wah, enak ya. Setelah bersanteria di kolam bola, waktunya meluncur.
Satu, dua, tiga. Oh, seru.
Gimana? Seru nggak? Seru banget. Seru banget.
Kita dandan dulu yuk sebelum lanjut main.
Perlengkapan make up tersedia di sini. Ada eyeshadow, lipstick, dan blush on.
Warnanya pun beragam dengan glitter yang festif.
Taman bermain ini memang dibuat sebagai salah satu promosi dari film Barbie.
Playground ini bisa dikunjungi hingga 6 Agustus mendatang.
Ya, sejauh ini sih banyak banget yang datang dengan mereka niat ya.
Pakai baju like a Barbie gitu, dandan seperti Barbie.
Dan banyak juga yang bikin konten karena di era ini kita semua membuat konten untuk akun media sosial kita masing-masing.
Tuh, banyak kan pengunjung yang memakai pakaian serba pink?
Bagi pengunjung, Barbie Playground merupakan taman bermain yang bisa digunakan untuk mengekspresikan kecintaan mereka kepada Barbie.
Enggak, emang suka sih, suka warna pink, suka Barbie juga.
Zaman aku enggak.
Belum ada Barbie zaman aku.
Aku main, aku juga punya Barbie House, punya Barbie Studio, punya Barbie, ya punya beberapa peralatannya.
Lovia suka nggak main di sini?
Suka. Tadi paling suka main apa?
Seluncuran. Main perosotan?
Kalau gitu Lovia mau main prosotan.

Tentu saja saya tidak bisa menolak ajakan Lovia untuk main perosotan.
Memang seru sekali.
Setelah puas, kami menuju arena pantai untuk bermain pasir, bergelantungan, dan juga foto-foto.
Tidak hanya di area pantai, ada pula spot foto di mobil Barbie dan juga box Barbie.
Seharian bermain, bikin lapar. Waktunya cari makan.

Yuk ke Pantai Indah Kapuk di Jakarta Utara yang berdiri sejak
Yang menawarkan dunia hitam putih dengan 2D world.
Tempat ini menjadi menarik karena interior desainnya dibuat layaknya dunia komik.
Gambar-gambar yang ada di dinding serba dua dimensi.
Menariknya, mural ini merupakan gambaran tangan dari salah satu pemiliknya loh.
Yang paling penting zaman sekarang ini butuh diferensiasi.
Jadi di mana kita datang itu kita merasa kok beda ya sama tempat lain.
Dan dia tuh bangga memposting itu di sosial medianya.
Maka waktu itu terciptalah ide untuk membuat kafe yang betul-betul belum pernah ada di Indonesia.
Jadi kami ini cafe 2D yang pertama di
Kafe dua lantai ini memiliki konsep yang berbeda di setiap lantainya.
Lantai pertama memiliki konsep pantai dilengkapi dengan awan buatan dan juga mobil VW klasik.
Sedangkan lantai kedua memiliki konsep rumah Eropa dengan lukisan kursi besar, anjing, perapian, jendela, bahkan mesin penjual minuman.
Dari sini kita juga bisa melihat pemandangan dari luar sambil makan es krim loh.
Apa itu? Wah, sama ya kayak bajunya Lovia ternyata ya.
Coba, itu apa sih diam?
Wah, terlihat nikmat ya.
Di sini tersedia beragam makanan, mulai dari makanan berat hingga ringan.
Menunya tersedia seperti yang ada di vending machine.
Untuk hidangan penutup.
Berbanding terbalik ya, saya maunya yang gurih.
Enak dia creamy, tapi nggak bikin enek.
Raffi mau coba nggak?
Gift on the Clouds yang dipesan Lovia merupakan kue stroberi yang dihidangkan dengan permen kapas di sekitarnya.
Tidak heran kalau Lovia mengincar kue ini.
Tampilannya kemas sekali.
Nah, Devil Choco Cake yang memiliki beberapa lapisan kue coklat dengan sentuhan dekorasi emas justru menarik perhatian saya.
Big bite. Selamat makan.
Kita tambahin sausnya ya.
Coklatnya tidak begitu manis, tapi juga jadi seger karena ketemu saus strawberry-nya.
Selain makanan, pilihan menu minumannya juga beragam.
Lovia memesan ice coklat yang terlihat segar dan saya memesan Rainbow Dash yang warna-warninya sesuai namanya.
Minuman yang disajikan di gelas yang memiliki kuping kucing ini berisi sirup jeruk, jus stroberi, dan jus mangga.
Selain itu, saya juga memesan beauty, teh herbal yang terbuat dari 8 bahan alami.
Di antaranya bunga kebob, golden rose, dan juga buah persik.
Teh herbal ini disajikan di teko unik yang memiliki magnet pemicu untuk mengalirkan teh ke dalam gelas.
Wah, udah ada yang ngantuk nih.
Kalau gitu emang sudah waktunya untuk istirahat ya, Luvia ya.
Ya, minggu depan kita mau ke mana?
Mau main lagi?
Ya udah kalau gitu, sampai jumpa lagi di Weekend Getaway selanjutnya.